Mulai dari informasi pertama.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini menggelar open house di rumah dinas wali kota.
Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya.
Didampingi suaminya, Joko Saptoaji dan putra-putri serta menantunya.
Tri Risma hari ini menerima sejumlah tamu yang hilir mudik berdatangan.
Sejak Rabu pagi hingga Rabu siang.
Pada Hari Raya Idul Fitri kali ini, Tri Risma hari ini meminta warga Surabaya
Agar tetap menjaga keamanan rumah dan lingkungan mereka.
Serta tetap menjaga kerukunan antarumat beragama yang sudah terjalin dengan baik pada hari yang fitri ini.
Tri Risma hari ini berharap pada momen Lebaran ini.
Kota Surabaya dapat terjaga secara aman dan kondusif.